Seorang pria di Probolinggo, Jawa Timur membongkar makam dan membawa pulang jasad ibunya ke rumah karena rindu bertemu sang ibu.
Pria yang diketahui terganggu kejiwaannya tersebut kemudian mengembalikan jasad ibunya ke liang lahat setelah aksinya ketahuan sang adik.
Warga Probolinggo, Jawa Timur dihebohkan dengan video yang memperlihatkan sebuah makam dalam kondisi terbongkar dan jenazahnya seorang wanita yang ditutupi daun pisang.
Video berdurasi 2 menit 38 detik ini selanjutnya memperlihatkan seorang pria tengah berusaha mengembalikan jasad wanita tersebut ke dalam liang lahat.
Kepala Desa Kedung Sumur Muhammad Hashim membenarkan jika makam yang dibongkar berada di desanya.
Ia juga mengatakan pria dalam video tersebut bernama Nasir, 45 tahun, yang tidak lain anak dari Sumarto, jasad wanita yang ia gali makamnya.
Menurut Hashim, Nasir memang diketahui mengidap penyakit kejiwaan.
Menggali dan membawa pulang jasad ibunya karena ia kangen.
Namun setelah perbuatannya diketahui adiknya, Syamsul, akhirnya Nasir membawa kembali jasad ibunya ke makam.
Si anak yang nomor 2 tuh stres gila. Mulai masa.

Sementara Kapolsek Pakuniran, AKP Habis Sutoko mengatakan akan mengecor makam Sumarto agar tidak digali kembali oleh Nasir.
Pasalnya, Nasir masih berkeinginan untuk kembali membongkar makam ibunya.
Rencananya Dinas Kesehatan juga akan mendatangi keluarga Nasir agar Nasir mendapat pengobatan.